Banyak metode digunakan untuk menghafal Al-Quran secara cepat.
Sebuah taman belajar di Tuban, Jawa Timur menerapkan metode gerakan dan juga bermain.
Metode ini memudahkan anak-anak mengingat setiap kalimat Allah yang dibaca.
Siswa Taman Pendidikan Al-Quran Al-Ikhlas di Desa Tasikmadu, Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Berkumpul untuk menghafal Al-Quran selama bulan Ramadan.
Kegiatan bertajuk Fun Tahfidz Camp ini diikuti sekitar 60 anak usia sekolah dasar.
Untuk mempermudah proses hafalan, pengajar menerapkan metode gerakan dan bermain.
Metode ini membuat peserta merasa nyaman dan mampu menghafal Al-Quran dalam waktu singkat.
Kegiatan menghafal dilakukan mulai jam 8 pagi hingga setengah 5 sore.
Meski hanya beberapa jam selama Ramadan, mereka telah menghafal 3 juz Al-Quran beserta arti dan maknanya.
Kita kasih mereka metode dengan cara menghafal dengan gerakan.
Alhamdulillah dengan waktu 3 hari.
Yang kemarin dipersiapkan itu dua ayat yang alhamdulillah cukup panjang mereka bisa menguasai kurang lebih dengan artinya.
Metode gerakan mempermudah anak menghafal setiap kalimat dalam Al-Quran.
Selama proses menghafal, anak-anak tidak merasa jenuh karena suasana menyenangkan.
Diajari mengaji, doa harian, diajari apa doa-doa sholat.
Setiap siswa yang lulus diharapkan mampu menghafal minimal 2 juz, yaitu juz 30 dan juz 29.
Dion Fajar Arianto, Tuban.